Usia 80 tahun ini hanya bisa pasrah.

saya sudah tua cuma ini saja kerjaannya
Mengikuti imbauan pemerintah untuk berada di rumah. Kerupuk ubi dagangannya banyak yang rusak karena tidak terjual. Belum lagi dirinya harus memikirkan.
Utang yang tidak sedikit dari koperasi yang meminjamkan.
Ada jalan, tidak ada orang beli. Begitu. Ya, saya sudah tua, cuma ini saja kerjaannya. Sudah tidak punya sawah, sudah tidak punya suami. Anaknya di depan itu keadaan begitu. Susah ini saya. Jangankan untuk membayar utang, untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari juga sulit didapatkan.
Ia berharap bisa melewati masa-masa sulit ini dan kembali bisa beraktivitas untuk memenuhi kebutuhan hidupnya.
Abdi Febriadi, Mateng, Sulawesi Barat.